Gelombang kedatangan santri dari Pulau Raas Madura terjadi di pelabuhan kapal feri.
Jangkar Situbondo Senin malam. Sejumlah orang tua mengantarkan anaknya hingga ke
pondok pesantren tujuan. Udah 2 bulan. 2 bulan, kangen dengan situasi pondok nggak? Iya, kangen. Terus ini gimana?
Sudah diperbolehkan balik ke pondok, senang nggak? Iya, memang sudah waktunya. Sudah waktunya. Terus khawatir nggak?
Dengan pandemi virus corona? Khawatir banget. Terus apa yang dipersiapkan?
Apa yang dipersiapkan untuk anaknya ketika balik pondok?
Rapid juga? Ya. Salah satu pondok pesantren di Jawa Timur yang bersiap menyambut para santrinya.
Adalah Pondok Pesantren Modern Gontor Darussalam.
Ponorogo. Petugas gabungan yang terdiri dari petugas Dinkes, TNI, dan Polri.
Mengecek kesiapan penyambutan kedatangan santri, mulai dari prosedur kedatangan.
Penyemprotan barang bawaan, dan pengecekan suhu tubuh santri.
2 minggu sebelum masuk ponpes, seluruh santri dan guru harus melakukan isolasi mandiri di rumah.
Santri juga harus membawa surat keterangan non reaktif dari rumah sakit.
Jika nantinya masih ditemukan santri yang terindikasi terkena COVID-19.
Pengurus Ponpes sudah menyediakan.
Tempat isolasi. Peraturan ini berlaku di 19 pondok pesantren modern Gontor yang tersebar di seluruh Indonesia.
Pertama, mempunyai surat tanda bukti ditandatangani oleh wali santri masing-masing bermaterai itu untuk.
Diisolasi selama minimal 10 hari sampai 14 hari sebelum mereka berangkat. Setelah berangkat min.
H-3 atau 2, mereka melakukan rapid test di daerahnya masing-masing, dari ujung barat sampai Aceh sampai ke ini sudah melakukan itu.
Sebelumnya, Gubernur Jawa Timur telah mengizinkan pondok pesantren di Jawa Timur buka kembali pada 15 Juni 2000.
Dan menerima para santrinya secara bertahap.
Tim Liputan, CNN Indonesia.